Inilah surat permohonan bantuan tunjangan hari raya yang dikeluarkan Badan Narkotika Nasional Kota Tasikmalaya, Jawa Barat kepada perusahaan Bus Budiman.
Surat juga ditandatangani Kepala BNN Kota Tasikmalaya, Iwan Kurniawan Hashim.
Isinya mengajukan permohonan bantuan THR atau paket lebaran untuk 28 anggota BNN Kota Tasikmalaya.
BNN Kota Tasikmalaya membenarkan surat tersebut dan mengakui telah melakukan kesalahan.
BNN Tasikmalaya memastikan telah mencabut surat permohonan THR tersebut dan mengaku hanya mengirimkan surat permohonan THR ke satu perusahaan saja.
ini memang salah ini kesalahan saya untuk bnn kurniawan
Sementara itu, pihak perusahaan otomotif Bus Budiman mengaku sudah mendengar beredarnya permohonan THR yang diajukan BNN Kota Tasikmalaya.
Namun secara fisik, PO Budiman tidak menerima proposal atau suratnya.
Selain menyayangkan, PO Budiman memastikan akan mengutamakan karyawan bukan pihak luar saat pemberian tunjangan hari raya.
Fungsi-fungsi yang ya maaf paling depan dalam hal ini sampai sedemikian.
Karena bagaimanapun juga kami di perusahaan terlebih dahulu sebelum keluar kami pegangan.
Usai kasus tersebut heboh, kantor BNN Kota Tasikmalaya mendapat kiriman THR palsu pada hari Kamis.
Sekelompok orang memberikan setandan pisang dan uang mainan sebagai bentuk sindiran kepada BNN Kota Tasikmalaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.